Sedia payung sebelum hujan.
Dari satu tulisan.
Uli beras ketan selesai dibuat, kita lanjut ke tape ketan.
Ku akan lihat senyumnya.
Oke, berarti dari ini udah berapa generasi?
Bila Anda mempunyai pertanyaan untuk masalah komunikasi keluarga,
Ciri-ciri yang udah bisa dibalik itu, kalau kata abangnya yang udah kelihatan lebih crispy.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Tuhan,
Kita akan mulai dulu dengan apa yang sudah saya sediakan ini.
Itu tidak akan berefek, bahkan akan menghasilkan efek samping.
Yang kalau kita lihat ini berhasil menarik perhatian.
Dari studio, kami yang bertugas mengucapkan selamat mendengarkan.
Kangkung, sawi, gobes, selada.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Sejak awal mimbar kayu berukiran motif daun hingga kini masih terawat.
Aku rasa kasihnya.
Yang mereka ambilkan itu semua dari Injil.
Ya, sekitar 150 tahun setelah kenaikan Yesus.
Lalu pertanyaan terbesar dalam hidup itu yang mana, Pendeta?
Kencur mengandung analgesik yang dapat meringankan rasa sakit dan penyakit lainnya.
Ketika nanti anak-anakmu ada acara.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Tuhan.
Atau Anda juga dapat menghubungi kami melalui line telepon.
Saya percaya Anda selalu bahagia pada saat ini.
Setelah pandemi selesai, setelah PPKM dicabut,
Kita harus menutup diskusi pada kesempatan ini.
Kalau jenis sativa berarti kan eh, apa THC-nya tinggi.
Pada zaman rasul-rasul.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Ini khususnya terjadi kalau sepatunya selalu menggesek kaki pada daerah yang sama.
Tapi membentuk emosinya.
Pengeluaran jalan terus tapi penghasilan berhenti.
Terima kasih oleh karena melalui kasih karunia-Mu yang berlimpah.
Akan disampaikan saat peralihan segmen dan juga di akhir rangkaian siaran.
Pagi sekalian bangsa, terpujilah namanya.
Walaupun Anda mungkin rajin olahraga.
Seperti perayaan ulang tahun.